Sementara itu siang tadi, tim gabungan independen pencari fakta peristiwa Kanjuruhan telah mengumumkan kesimpulan dan rekomendasi penyebab tragedi setelah pertandingan Arema FC melawan Persebaya 1 Oktober lalu.
Disimpulkan penyebab jatuhnya korban adalah tembakan gas air mata dan PSSI harus bertanggung jawab.
Fakta yang kami temukan, korban yang jatuh itu proses jatuhnya korban itu jauh lebih mengerikan.
Yang mati dan cacat serta sekarang kritis dipastikan itu terjadi karena desak-desakan setelah ada gas air mata yang disemprotkan.
Di dalam catatan kami,
Disampaikan bahwa pengurus PSSI harus bertanggung jawab dan sub-sub organisasinya.
Bertanggung jawab itu pertama berdasar pada aturan-aturan resmi.
Yang kedua, berdasar moral.
Karena tanggung jawab itu kalau berdasar aturan itu namanya tanggung jawab hukum.
Tapi hukum itu sebagai norma sering kali tidak jelas.
Dimanipulasi, maka naik ke asas.
Tanggung jawab asas hukum itu apa?
Itu adalah hukum yang lebih tinggi dari hukum yang ada.